Otoritas Kesehatan Provinsi Bali masih mencari kepastian mengenai tamu asal Wuhan, Tiongkok yang diduga tertular virus corona dan sempat singgah di Bali pada akhir Januari lalu.
Kepala Kantor Kesehatan Pelabuhan Kelas 1 Denpasar, Luki Cahyono mengatakan pihaknya masih mengecek kebenaran informasi tersebut.
Wisatawan asal Tiongkok itu datang ke Bali pada 22 Januari dan meninggalkan Bali pada 28 Januari.
Menurut Luki Cahyono, antara 22 sampai 28 Januari tidak ditemukan penumpang pesawat di Bandara Ngurah Rai dengan suhu tubuh melebihi normal.
Jika mempertimbangkan masa inkubasi virus corona antara 1 hingga 14 hari, kemungkinan wisatawan tersebut terjangkit virus corona di luar Bali.
Memang kalau memang bersangkutan masuk ke Bali, tanggal 28 kan sudah keluar.
Nah, dalam keadaan itu dia pasti.
Dalam keadaan tidak ada keluhan.
Tanggal 5 baru dia ke rumah sakit, lalu dicek.
Tanggal 6 keluar bahwa confirm ada coronavirus positif.
Jadi 8 hari dia di Cina dalam keadaan tidak ada keluhan.
Jadi hampir pasti bukan di Bali.